Kamu udah sampai.
Kok kamu nyampe cepet banget? Jangan-jangan kamu ngebut ya? Ya. Enggak kok, Macan. Tadi sih jalannya.
Santai aja, cuma kan emang gak jauh. Oh gitu. Reva cantik masih puasa? Insya Allah. Ah, sama dong.
Kalau gitu Macan nggak nawarin minum ya, Macan nawarin duduk. Aku mau ngomong. Bentar, bentar. Apa sih, Ray? Kamu kok
Mas ya. Enggak kok, aku gak ada masalah.
Gak mungkin banget ya.
Soalnya sebelum ini juga aku selalu lihat kamu sekarang murung, terus galau kayak gitu. Kenapa sih?
Aku tuh jadi sedih tau gak sih? Sekarang Abah udah gak mau cerita apa pun lagi sama aku.
Gimana aku bisa ceritain masalahku ke kamu, Rai? Karena masalah papaku ini menyangkut kamu juga.
Menyangkut hubungan kita, Ray. Dan aku bener-bener gak tahu aku harus kayak gimana lagi sekarang.
Aku tuh bisa lihat dari mata kamu.
Kalau kamu lagi bohong atau enggak sama aku. Aku bisa lihat kamu tadi tuh emosi banget loh.
Padahal cowok tadi itu cuma cowok iseng yang gangguin biasa aja. Gak gimana-gimana, gak sampai ganggu aku sama Reva segitunya.
Tapi tadi kamu emosi banget loh. Beda banget.
Begah juga gue nungguin, Ki. Kayaknya percuma aja.
Juga sih kita nunggu lama-lama.
Bilang Yan, percuma kita nungguin kayak gini nggak ada hasilnya. Terus sekarang.
Yang tidur. Parah banget nih.
Bocah asli. Parah, kita kerjain aja lah. Ini. Oh. Oh. Oh.
Bebek, kamu jangan iseng gitu dong, aku lagi istirahat. Bebek, bebek, bebek. Wah. Nih, makan nih. Nih.
Lemes-lemes dikit tuh boleh-boleh aja lah.
tau gak mau
orangnya keluar tuh kal
Rencana kita berjalan dengan lancar kan?
Sesuai apa yang gue mau kan?
Itu tuh, tuh, tuh, tuh.
Udah kita ikutin.
Di mana jurangnya, Jen?
Menurut informasi yang gue dapet sih.
Di sana tuh, Boy, jurangnya.
Nah, di sini nih, Boy.
Kalau menurut informasi dari anak anak Black Cobra sih.
Di sini nih tempatnya.
Kok ada?
kok ada jejak rode ya disini ya
Kok bisa ada jejak roda di tempat kayak gini?
Gue juga sih nggak tahu ya.
Sejak roda jadi-jadian lagi, Bang.
Gak usah mikir kayak gitu lah.
Yaudah, terus sekarang kita gimana nih, Boy?
Gue sih belum bisa ngambil kesimpulan ya.
Udah mendingan kita pulang aja nih.
Nanti besok kita ke sini lagi deh.
Soalnya kan udah keburu sore.
Udah kalau gitu gue. Ya.
Neng Hepa.
Kamu udah sampai.
Sayang, kok kamu nyampe cepet banget?
Jangan-jangan kamu ngebut ya?
Tadi sih jalannya santai aja.
Cuma kan emang gak jauh.
Reva cantik masih puasa?
Kalau gitu macan gak nawarin minum ya?
Macan nawarin duduk aja.
Tumben banget manggil Reva ke sini.
Ada yang mau diomongin?
Sebenarnya ngomongnya sih ya ngomong biasa biasa aja.
Mau bicara sesuatu aja.
Mau nanya nih Macan sama Reva cantik.
Reva cantik beneran gak cinta banget sama si Boy?
Macan apa-apaan sih kok nanyanya kayak gitu?
Emangnya Macan gak percaya sama Reva?
Eh, enggak, bukan kayak gitu.
Bukan gak percaya sama Reva cantik.
Tapi kan macan khawatir aja.
Sama mama tiri kamu Adriana itu.
Karena Macan yakin Adriana itu akan melakukan apa pun untuk mengganggu hubungan kamu.
Nah, Macan cuma khawatir kayak gitu.
Oh, cuma itu aja, Macan.
Kalau buat masalah Adriana, Macan gak usah khawatir.
Aku kan udah tahu nih kalau Adriana tuh orangnya kayak gimana.
Jadi next kalau misalnya dia ngapa-ngapain atau mungkin dia mau ngelakuin sesuatu.
Supaya hubungan aku sama Boy pecah gitu.
Aku gak akan peduli.
Karena aku udah tahu dia orang kayak gimana.
Iya, tapi kalau itu, kalau si Adriananya macam macam kan.
Tapi kalau misalnya.
Kalau misalnya si Boy yang melakukan kesalahan yang menurut Reva itu kesalahan yang besar.
Pak Reva masih tetap memaafkan Boy.
Masih bisa menerima Boy.
Maksud Macan, kesalahan yang kayak gimana?
Reva tahu kan, yang namanya cinta tuh kadang kan kepercayaan itu suka diuji.
Sampai diambang kesabaran kita.
Nah, kayak gitu.
Misalnya ya Boy bikin kesalahan yang menurut Reva kesalahan besar.
Insya Allah, Ma.
Reva akan selalu membuka pintu maaf untuk Boy.
Dan Reva juga percaya banget kok sama Boy.
Alhamdulillah ya Allah.
Macan seneng dengernya.
Emang ada apa?
Ya Macan kan sayang sekali sama Reva, sayang sekali sama Boy ya kan.
Jadi Macan ngerasa takut aja.
Reva, kamu kan tahu kalau Adriana itu banyakan psikonya daripada sadarnya, ya kan?
Jadi Macan khawatir dia pasti akan ngelakuin apa aja sampai tujuan dia itu tercapai.
Gitu kan kalau orang psycho, ya enggak?
Tapi menurut Reva, kayaknya kalau masalah Adriana, Macan gak usah terlalu pusingin.
Mau dia gimana pun, mau dia ngelakuin apa pun, Reva tetap gak akan percaya sama Adriana.
Insya Allah Reva sama Boy pasti bisa menghadapi dia.
Reva, kamu gak cuma cantik ternyata.
Kamu bener-bener deh mukanya imut-imut, tetapi kamu punya pendirian yang sangat dewasa.
Jadi apa pun yang terjadi, Reva tetap percaya ya sama Boy.
Kalau nggak inget dosa dan dia bokap gue.
Udah gue ajar tuh orang licik. Berani-beraninya ngancem mama.
Busuk banget lidahnya.
Posisi gue bener-bener gak bisa buat apa-apa kalau kayak gini.
Kalau gue gak pedulin dan gue cuek.
Kasian mama sama abah.